Inilah detik-detik di mana sebuah mobil ambulans melintasi.
Iring-iringan konvoi rombongan Presiden Joko Widodo.
Saat melintas di Jalan DI Panjaitan, Samarinda, Kalimantan Timur.
Saat ambulan melintas, kendaraan rombongan presiden.
Tampak bergeser ke sisi kanan jalan.
Untuk memberi akses jalan di sisi kiri jalan bagi ambulan.
Ambulan diketahui sedang mengantarkan seorang pasien.
Dari Puskesmas Sungai Siring menuju RSUD Abdul Wahab Syahrani.
Presiden Selasa kemarin memang berada di Kalimantan Timur.
Untuk meninjau proses pembangunan ibu kota negara baru di Kalimantan Timur.
Momen ini pun menuai pujian dari warganet.
Warganet kagum kendati sebagai rombongan presiden.
Yang diberi prioritas jalan.
Tidak melupakan jika ada kondisi gawat pengguna jalan lainnya.
Warganet juga menyindir aksi kendaraan.
Yang kerap menghalangi laju ambulan.
Yang sedang mengangkut pasien di jalan raya.
Seperti diketahui, sesuai pasal 134 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2000.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Ambulan yang sedang mengantarkan pasien.
Berada di urutan nomor 2 pengguna jalan yang mendapat prioritas.
Sementara di urutan pertama adalah mobil pemadam kebakaran.
Yang sedang menuju lokasi kebakaran.
Dari sini kita bisa belajar.
Orang nomor satu di negeri ini saja bisa memberikan prioritas jalan kepada ambulan.
Seharusnya sikap yang dicontohkan Presiden Joko Widodo.
Bisa ditiru warga lainnya.